Ya, informasi satu ini yang jadi viral kemarin di semua sosial media.
Seorang pengemudi mobil mengamuk di tengah jalan ketika hendak ditilang oleh polisi lalu lintas di Jalan Jatinegara Barat Selasa pagi.
Dan video ini tengah beredar viral di berbagai media sosial.
Seorang perempuan pengemudi mobil mengamuk di tengah jalan lantaran hendak ditilang oleh seorang polisi lalu lintas bernama Sutisna.
Polisi berpangkat Aiptu itu hendak mengambil foto wajah pengemudi, namun kemudian ditepis dengan keras.
Di tengah emosinya, sang pengemudi mencakar dan menarik baju serta memaksa untuk mengambil buku tilang yang digenggam Polantas.
Kejadian ini berlangsung di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur pada Selasa pagi dan sempat menyebabkan kemacetan.
Video yang diunggah di akun Instagram Korlantas ini tengah beredar viral.
Dan telah disaksikan oleh lebih dari 30.
Ribu pengguna Instagram 2 jam setelah diunggah.